Nasib tragis menimpa seorang santri bernama Muhammad Anik, warga Bangunrejo, Kecamatan
Pagotan, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah. Minggu petang, ia tewas setelah terjatuh dari truk.
Kejadian bermula saat Anik bersama dua rekannya menumpang truk dari Kediri ke pondok pesantren.
Di Bojonegoro. Sesampainya di pertigaan lampu merah Tawun, Kecamatan Kasreman Ngawi, tiba-tiba
Muncul dua anak jalanan yang naik ke atas truk. Terjadi keributan di atas truk antara tiga santri.
Dan dua anak jalanan. Korban yang saat itu mencoba mempertahankan diri karena tasnya akan dirampas.
Kehilangan keseimbangan sebelum akhirnya terhempas dari truk yang bermuatan genteng ini. Mengetahui
Korban jatuh dan tewas, kedua anak jalanan ini melarikan diri, namun akhirnya ditangkap.
Warga dan polisi. Tadi anak pangnya naik, terus saya mau turun.
Sama semuanya. Mau turun, anak langsung dipegang sama misuh-misuh berkata-kata kasar.
Dilarang turun. Oh, dipaksa untuk naik terus gitu. Ya mau ditodong mungkin. Terus? Terus ini sama dia jatuh.
Saya berhenti, saya lalu berhenti, terus itu kan lari, anak aku lari, saya buru. Akhirnya ketangkep.
Tangkap ya, ya. Berapa orang itu, Pak? Dua orang.
Agar korban tidak terjatuh. Kedua anak jalanan yang juga pengamen ini dibawa ke kantor polisi untuk
Mempertanggungjawabkan perbuatannya. Sementara jenazah korban dievakuasi ke Rumah Sakit Umum.
Daerah Dr. Suroto. Polisi meminta keterangan sopir truk ke Polres Ngawi. Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.